Terima kasih saudara Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Akhir Pekan.
Dua perempuan dan satu laki-laki digerebek warga karena diduga tengah melakukan prostitusi melalui aplikasi chat online.
Kedua terduga pelaku ditangkap polisi agar terhindar dari amukan warga.
Dua perempuan dan satu laki-laki ini digerebek di sebuah rumah kontrakan daerah Cipadu Jaya, Kota Tangerang, Banten. Dia nggak jualan, jualan McD di sini ya kan.
Warga mengaku curiga karena di rumah kontrakan itu sering kedatangan tamu pria berbeda setiap harinya.
Untuk menghindari amukan warga, kini ketiganya dibawa polisi untuk diperiksa di Polsek Ciledug, Tangerang.
Dari anak-anak aja lah. Ya, mudah-mudahan sih dengan kejadian ini lebih waspada lagi warga.